Iya, hanya karena puntung rokok loh. Jadi seluas itu kebakaran. Mudah-mudahan pendinginannya cepat ya, kebakarannya juga cepat selesai karena dari hari Senin saja sudah 5 hektar lebih yang terbakar.
Wah, dampaknya jadi sangat masif ya. Dan akhirnya tempat wisata Kawah Putih ini tempat wisata favorit sebetulnya karena apa namanya landscape-nya begitu bagus, banyak orang yang datang untuk menikmati Kawah Putih ya atau juga foto-foto karena sebuah puntung rokok pada akhirnya menjadi begitu besar seperti sekarang ini, pemirsa.
Nah, ini berikutnya ya, ini tentang Menteri Perdagangan menyatakan tidak jadi melarang peredaran minyak curah. Dengan kebijakan tersebut maka tidak ada penarikan minyak curah dari pasaran.
Sementara para pengguna minyak goreng curah mengaku keberadaan minyak curah mampu menekan ongkos produksi.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menyatakan tidak jadi melarang peredaran minyak curah per 1 Januari 2020 nanti.
Namun Enggar menekankan pertanggal tersebut harus ada minyak goreng kemasan di setiap warung.
Juga di pelosok desa.
Pernyataan Henggar ini dikutip dari cnnindonesia.com Selasa 8 Oktober 2019 pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya Menteri Perdagangan menyatakan pemerintah akan melarang peredaran minyak goreng curah di pasar masyarakat mulai 1 Januari 2021.
Sebagai gantinya, minyak curah wajib menggunakan kemasan.
Kebijakan tersebut menimbulkan reaksi dan penolakan dari sejumlah kalangan.
Salah satunya mok pedagang gorengan di Surabaya, Jawa Timur.
Ia mengeluhkan bisnisnya terancam gulung tikar.
Mengingat harga minyak curah yang digunakannya sehari-hari lebih murah dibandingkan minyak dalam kemasan.
Minyak curah atau yang biasa disebut minyak timbangan dihargai Rp8.500 per kilogram.
Dibandingkan minyak goreng dalam kemasan yang mencapai Rp12.000 per liter.
Kalau kemahalan nggak bisa ya nggak jual. Berhenti dong.
tidak mahal itu bu
Kenapa, Bu?
Berapa bungkus? Kilo, kalau belum ada bungkus. Sekarang satu hari.
15
Menurut pengecer, minyak curah memiliki peminat yang cukup banyak di kalangan pemilik warung Tegal hingga pedagang gorengan.
Dalam sehari pengecer minyak goreng curah bisa menjual 100 bungkus atau 100 kg.
Terserah pembeli kok. Tapi ya sini ya enakan. Udah ini kan ngadai doang gitu, Pak.
Pembeli kan, sing njaluk minyak curah, soalnya kan lebih murah kan. Oh, jadi pembelinya minyak curah lebih banyak ya, Pak? Iya, peminatnya daripada refill.
Minyak curah merupakan minyak bekas pakai yang kemudian dijual ke pengepul dalam jumlah volume grosir dan disuling ulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.